Ya udah sekalian buat ibu ini ya.
Waduh, Bu Iin, ada yang baik sama ibu jadi dibayarin.
Kasian Bu Iin, Pak.
Bu Iin itu tunarungu.
Ada apa ya?
Bagi duit dong.
Ya Mbak, lapar nih.
Ya udah saya kasih duit tapi tolong jangan ganggu saya, bisa kan?
Iya, tenang aja.
Semoga panjang umur, dilimpahkan rezekinya.
Udah balik deh.

Udah enakan sih Al.
Papa tadi emang.
Belum makan juga sih.
Apa dia udah makan belum?
Papa khawatir sama dia.
Tunggu saya ya, Andin.
Saya pasti akan temukan kamu.
Dan kita akan liburan bersama.
Apa ada yang mau ditambah?
Oh, mau beli nasi bungkus dua ya, Bu?
Gak biasanya beli dua.
Kan Bu Iin tinggal sendiri.
Satu lagi buat
Kurang 10.000 lagi.
48.000, Pak.
48.000.
Buat ibu ini ya.
Ada yang baik sama ibu jadi dibayarin.
Dia tinggal sendirian.
Dulu sih dia punya anak perempuan.
Eh, anaknya meninggal.
gue terima kasih banyak ya
Kembalinya diambil aja.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau dipikir-pikir nih.
Gue tuh kayak bodoh banget ya.
Ngapain coba gue balas ke Michi?
Sekarang dia jadi cemburu sama gue.
Dia marah sama gue.
Dia bete sama gue.
Gue harus ngapain ya sekarang?
Lo harus ngelakuin sesuatu.
Biar Michi tuh kelepak-kelepak sama lo.
Ide. Kenapa aku jadi berantem terus ya?
Aduh, kenapa jadi kepikiran kayak gini sih?
Lagian kalau nggak ada apa-apa.
Kenapa aku harus berantem sama Angga?
Enggak.
Michi, pokoknya kamu gak boleh.
Yang ada nanti dia makin besar kepala.
Kalau dihubungin duluan.
Aduh, kenapa aku childish?
Gini sih?
Fokus, gak usah mikirin Angga.
Fokus mikirin diri sendiri aja.
Mendingan aku balik aja ke ruangan kerja.
Ini ada surat.
Dari siapa?
Dasar ngambek kan.
Dari siapa sih?
Dokter Michelle, ini ada surat.
Dari siapa lagi sih ini?
Jangan-jangan ini kerjaannya.
Ngeledekin aku lagi.
Bilang aku gak peka lah, aku ambekan.
Dan lo juga harus ingat.